Sekali lagi kami sampaikan, kami segenap keluarga dari CNN Indonesia mengucapkan bela sungkawa atas meninggalnya Presiden ketiga Republik Indonesia, B.J. Habibie.
Beberapa saat yang lalu dari pihak keluarga juga sudah menyampaikan melalui konferensi pers, dalam hal ini diwakili oleh salah seorang anak dari B.J. Habibie.
Yaitu Tarik Kamal Habibie yang menyatakan bahwa sang ayah, Presiden ketiga Republik Indonesia, Bacharuddin Jusuf Habibie meninggal dunia atau tutup usia di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta pada pukul 18.05 waktu Indonesia Barat.
Bismillahirrahmanirrahim, saudara-saudara sekalian, atas nama Allah yang Maha Besar, kami harus dengan sangat berat mengucapkan bahwa
Ayah saya, Bacharuddin Jusuf Habibie, Presiden Republik Indonesia ketiga, telah meninggal dunia jam 18.03.
Alasan kenapa meninggal adalah karena sudah menua dan memang kan kemarin saya katakan bahwa gagal jantung yang mengakibatkan.
Karena penuaan itu kalau memang orang menjadi tua kan, organ-organ itu degenerasi, melemah menjadi.
Tidak kuat lagi.
Maka tadi jam 18.05 jantungnya dengan sendiri menyerah.
Sampai titik terakhir saya dan kakak saya ada di situ.
Tapi hari ini pada tanggal 11 September 2019 jam 18.05 Presiden RI ketiga Bacharuddin Jusuf Habibie sudah meninggal dunia.
Semoga tim dokter sudah membuat terbaiknya.
Tidak ada yang bisa dibuat.
Apa-apa lagi, mohon doanya, mohon duka citanya, kami berterima kasih.
Mohon pengertian bahwa kami dalam keadaan berkabung.
Baik, terima kasih.
Ada pertanyaan lain-lain mungkin bisa nanya medical, nanya mohon ke tim dokter.
Terima kasih banyak.